Kebersihan, hidup bersih, ya kan. Apalagi di era pandemi.
di samping teater modern juga teater tradisi
Di sini gitu. Ya mudah-mudahan apa yang sudah didapat ilmu dari sini bisa ditularkan ilmu kebaikannya, bermanfaat dan mudah-mudahan bisa mensejahterakan. Setidaknya di Desaku Menanti ini kan sebagai wisata kampung seribu topeng. Maksudnya bahwa di sini banyak topeng.
Harus mereka kenal karena tokoh-tokohnya di Malang ini cukup banyak gitu. Nah, jadi kalau anak-anak itu tidak dikenalkan dulu, maka mereka tidak akan bisa mempelajari bagaimana.
Sih pakemnya topeng itu. Hari sudah beranjak siang saat Sri Wahyuning Tias datang ke ruangan kecil yang jadi kantor Lembaga Kesejahteraan Sosial LKS Insan Sejahtera di dalam Taman Wisata Kampung Topeng, Kota Malang, Jawa Timur. Lembaga ini bekerja sama dengan pemerintah Kota Malang mengelola Kampung.

Berktp Kota Malang diangkat dari jalanan, diberi modal, pelatihan,
Dan tempat tinggal agar tidak kembali ke pekerjaan asal. Saat masih menjabat.
Sebagai Kepala Dinas Sosial Kota Malang, Srilah.

Yang tadi saya sudah sampaikan, wajah-wajah yang menuju ketobatan, walaupun hanya sebersit matanya itu kita rekrut berarti lolos ya, sebenarnya 40, tapi akhirnya ada meninggal.

nah itu tidak mungkin membelikan masker karena keuntungan mereka sangat kecil

lalu saya juga terinitiasi oleh wali kota surabaya yang keliling membawa

Saya dibanding dulu mending sekarang. Sekarang bisa dapat sehari 300, jualan sembako ya macam-macam minuman. Ya alhamdulillah sekarang juga ada rumah. Dulu kan.
Tidak punya rumah, ngontrak. Tidak hanya itu, Sri juga mengajarkan menari topeng kepada warga. Harapannya mereka bisa menari di hadapan pengunjung dan mendapatkan sedikit uang jika kampung topeng kembali dibuka nanti. Sekarang hari ini kita mau aktivitas mewarna. Selain itu, agar anak-anak di sini tidak bosan, anggota lembaga
Sejahtera juga mengajarkan seni topeng pada mereka. Biar bagaimanapun, tempat ini adalah kampung seni. Anak-anak pun harus tahu seni topeng sejak dini. Ya, setidaknya di Desaku Menanti ini kan sebagai wisata kampung seribu topeng. Maksudnya bahwa di sini banyak topeng yang harus mereka kenal karena.
Malang ini cukup banyak gitu. Nah, jadi kalau anak-anak itu tidak dikenalkan dulu, maka mereka tidak akan bisa mempelajari bagaimana sih pakemnya topeng itu. Menurut saya mereka harus diajarkan dulu apa yang mereka suka tentang warna, tentang bagaimana mewarnai topeng itu, bagaimana karakter topengnya. Apa yang sudah dirintis oleh Sri Wahyuning Tias hingga sekarang berbuah manis. Meski terseok-seok di
seminggu dua kali pria lima puluh tiga tahun ini membagikan masker secara gratis
Menunjukkan pensiun bukan berarti berpangku tangan menikmati hidup. Hidupnya jauh lebih berarti jika bisa memberi harapan hidup bagi orang-orang terpinggirkan seperti para mantan gelandangan dan pengemis.
Di Kampung Topeng. Nah, mungkin orang yang jahil ini karena gemes lihat Rusmini. Saya pernah loh dilempar bengkoang dari belakang. Tapi saya ketawa. Saya lihat yang lempar tidak ada, tapi semua orang ketawa. Berarti dia bukan marah sebenarnya karena kehadiran.

Sampailah pada kehidupan yang harus berdampingan dengan pandemi. Sebenarnya saya merasa tidak berdampingan. Pandemi ini, corona bagi saya adalah sebuah perang. Karena itu harus ada perlawanan dan kita tidak boleh kalah. Semuanya kita kasih masker. Bukan tanpa alasan, bapak tiga anak ini tergerak melakukan ini. Nah, ketika era pandemi saya sering kali ke pasar pagi-pagi. Saya melihat ada satu titik di mana saudara-saudara kita yang paling lemah, yaitu yang pedagang yang bukan mampu menyewa.
berarti dia bukan marah sebenarnya karena kehadiran saya membagikan masker
Tradisional yang notabene tidak mungkin dia akan membeli masker. Sedia masker tiga itu sudah tidak mungkin, Pak. Corona omahe Madura. Jenenge corona. Jenenge corona ndang minggat. Seminggu dua kali, pria 53 tahun ini membagikan masker secara gratis. Puluhan pasar tradisional telah disambanginya selama masa pandemi. Yang kayak dibagi lagi. Nah, mungkin orang yang jahil ini karena gemes lihat Rusmini. Saya pernah loh dilempar bengkoang dari belakang. Tapi saya ketawa. Saya lihat yang lempar tidak ada, tapi semua orang ketawa. Berarti dia bukan marah sebenarnya karena kehadiran saya.
Konsep sosialisasi ini dianggap lebih menarik dan menghibur.
Untuk bagi-bagi masker lah, itu sangat baik dan patut dicontoh bagi warga yang lainnya.
Iya, sangat bantu bagi pedagang di sini.
Berbagai institusi dan organisasi pun menggait Memura.
Biaya operasional dan masker yang awalnya dibelinya secara mandiri.
Kini ada yang membantu.
Apabila saat ini di pasar tradisi itu melihat banyak yang sudah tidak pakai masker.
Dia kontak saya untuk segera datang.
Fenomenanya seperti itu.
Kurang lebih waktu itu kan hari ke-1 sampai 5 ya.
Tapi sebut tidak enak lah. Cukup besar untuk ukuran saya sebenarnya.
Istri saya orang kesehatan, lalu dia support.
Ya sudah, saya jalan semakin semangat, lalu teman-teman semua hadir.
Teman-teman BNPB memberi saya satu dus dikirim kemari.
Kalau saya stay setiap satu pasar.
Saya sediakan 100 masker.
Itu yang terbagi lewat saya.
Hampir 40 pasar sudah saya lakukan.
Tak hanya ke pedagang pasar.
Sosialisasi ke generasi penerus pun dilakukannya.
Protokol kesehatan disampaikan.
Sembari mengenalkan teater.
Dan melestarikan ludruk sebagai kesenian tradisional.
Kepada anak-anak di sekitar perumahannya.
Dan dengan adanya Pak Mei.
Semoga budaya-budaya kita yang masih hilang bisa ketemu lagi.
Dan anak-anak terus aktif melakukan latihan-latihan.
Pandemi bagi warga kami dan anak-anak.
Nggak ada satu masalah.
Karena anak-anak sudah dilengkapi dengan protokol kesehatan.
Halaman rawa tepat di belakang rumah.
Disulap Memura menjadi sanggar.
Untuk pendidikan anak dan pertunjukan.
Takut sama corona? Tidak. Tidak. Kita kan sudah tahu caranya.
kita harus mencari cara
Jaga jarak.
Nggak boleh takut ya.
Saya sejak dulu ya.
Sejak di Kampung Petemon.
Tidak pernah memungut biaya dari mereka.
Tapi dalam seperti ini.
Jadi konsepnya partisipan.
Kayak tadi ibu-ibu bawa kue.
Ibu bawa ya dandani anaknya sendiri.
Kita tinggal cerita.
Nah, konsep itu sudah dilakukan di pertemuan seperti
terima kasih pak
Indonesia.
Pendidikan informal di Sanggar Anak Merdeka Indonesia ini.
Dilakukannya tanpa pamrih.
Kebetulan sih ya, alhamdulillah di lingkungan kita aman.
Teman-teman juga semua mau pakai masker.
Waktu latihan juga sama Pak Mei kan selalu disuruh pakai masker.
Bahkan kemarin sama Pak Mei juga dibagiin masker.
Anak-anak tambah semangat gitu kan.
Terus soalnya kan selama corona sekolah juga libur.
tidak mungkin mereka di rumah saja tidak akan berlatih
Main itu nggak mungkin.
Jadi dengan adanya kegiatan ini, jadi anak-anak ada kegiatan.
Jadi mereka ada hiburan lah kalau buat saya.
Selain belajar juga dapat hiburan.
Ketemu teman-teman itu kan juga bikin mereka bahagia sekali.
Iya ta? Iya, saiki ku wis ana protokol 3M. Oh iya.
Apa ae iku?
Mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker.
Ini sebetulnya sebuah hal jawaban, tantangan.
Apa namanya, sebuah ini perlawanan lewat kesenian.
Dengan begitu mereka ada kesenangan.
Mereka sejahtera dalam arti jiwanya. Ya.
Badannya bergerak, jiwanya sejahtera.
Ini adalah sebuah jawaban terhadap secara internal.
Terhadap apa yang terjadi di luar tubuh itu.
Secara eksternal adanya pandemi COVID.

Ojo lali maskere digawe.
Memura yakin bahwa semua orang bisa berperan bila mau bergerak.
Sehingga memberikan dampak signifikan melawan COVID-19.
Kuwalik sing ijo nduk njaba.
Kalau itu di Karang Taruna.
Remaja masjid, remaja gereja, dan lain sebagainya.
Itu digerakkan bersama-sama.
Maka sebenarnya ada beban.
Yang menekan kita berkurang.
Guyub rukun itu meningkatkan imunitas.
Dan ini meringankan beban negara.
Ini diyakininya sebagai implementasi dari peran kesenian ludruk.
Yang merunut sejarah didirikan pada prakemerdekaan di Jombang.
Sebagai media pendekatan kepada masyarakat.
Untuk melawan penjajah Belanda.
Dan kini pada masa pandemi.
Juga bisa memainkan peran pentingnya.
Berkontribusi pada perjuangan bangsa.
rumah kami sudah berubah menjadi jatuh di tingkat
Perjuangan. Kenapa
Ingin harus berkompromi dengan.
Berdampingan dengan corona, tidak, ini harus dilawan dan kita harus tahu caranya. Apalagi sudah menemukan caranya.
Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, tingkatkan imunitas.
Nah, meningkatkan imunitas jangan bersedih, bergerak terus bekerja sama.
Saya pikir pandemi akan selesai.